Di tengah beragam kasus yang membelitnya, hingga saat ini keberadaan Rizieq Shihab masih misterius.
Meski keberadaan Rizik dirahasiakan, pengacara Rizik Sihab Aziz mengatakan Rizik berada di kediamannya.
Ia juga meyakini pihak kepolisian sudah mengetahui keberadaan Rizik.
Untuk tempatnya saya belum bisa memberitahukan, mohon maaf.
Yang jelas pihak kepolisian saya yakin mengetahui karena ada di kediamannya.
Setelah Rizik ditetapkan sebagai tersangka, pada Senin pagi, pihak Rizik Sihab yang diwakili pengacara
Langsung bersikap proaktif dengan mengambil berkas terlebih dahulu dan akan merencanakan langkah berikutnya.
Ia juga menambahkan, pihaknya sudah berencana hadir untuk menjalani pemeriksaan pada Senin 14 Desember mendatang.
Tetapi rencana awal berubah setelah Rizik dan 5 orang lainnya ditetapkan sebagai tersangka.
Perkembangannya dinamikanya berubah. Oleh karena itu kami di sini proaktif mendatangi pihak.
Polda Metro Jaya untuk mengambil surat panggilan.
Jadi kita proaktif, sebelum dikirimkan kita datang dulu ke sini sekarang.
Itu membuktikan bahwa kita di sini proaktif untuk penegakan hukum dimaksud ini.
Ketika polisi sedang mengusut kerumunan Petamburan, Rizieq sudah dua kali mangkir memberikan kesaksian.
Namun belum melayangkan surat panggilan ketiga, penyidik menetapkan Rizik dan teman-temannya sebagai tersangka.
Selain menetapkan tersangka,
Penyidik juga mencegah Rizik dan lima rekannya keluar negeri.
Dan selanjutnya penyidik juga sudah membuat surat pencekalan.
Pencekalan yang pertama kepada Muhammad Rizik alias Habib Muhammad Rizieq kepada Ditjen Imigrasi Kemenkumham dalam waktu 20 hari.
Ini suratnya yang kita tujukan ke kementerian, ke Dirjen Imigrasi.
Pencekalan Rizik ditempuh karena ada pengalaman masa lalu saat Rizik meninggalkan Indonesia menjelang pemanggilan sebagai tersangka kasus pornografi.
Secara kebetulan, Kapolda Metro Jaya Irjen Fadil saat itu juga menangani kasus pornografi Rizieq di Polda Metro Jaya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.